Sebelumnya Partai Amanat Nasional merekomendasikan 9 nama calon presiden yang akan diusung pada pemilu 2024.
Nama itu berasal dari elit partai, menteri, hingga kepala daerah.
Usulan nama calon presiden dibacakan langsung oleh Ketua Umum PAN, Zulkifli Hasan.
Pada penutupan Rakernas Sabtu malam di Istora Senayan, Jakarta.
Zulhas menyebut nama-nama itu berasal dari usulan anggota DPW dan DPD di 514 kabupaten kota.
Calon presiden yang disebutkan yaitu dari Ketua Partai Koalisi Indonesia Bersatu.
Zulkifli Hasan sebagai Ketua PAN itu sendiri, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto,
Dan Ketua Umum P3 Suharso Monoarfa, serta Ketua Umum PDIP Puan Maharani.
Selain itu, ada pula nama Menteri BUMN Erick Thohir serta sejumlah kepala daerah seperti Ganjar Pranowo.
Anies Baswedan, Kofifah, dan Ridwan Kamil.
Zulhas menyebut dari 9 nama itu akan ada satu pasang capres.
Cawapres yang diumumkan setelah berunding dengan Koalisi Indonesia Bersatu.
Nyalonkan itu kan partai politik atau gabungan partai politik, ya kan?
Nah, itu kan undang-undang dasar, ya kan?
Makanya ya partai politik kan kadang-kadang ingat nggak sejam terakhir kan?
Jadi kalau kita memutuskan satu nama hari ini juga berapa juga.
Mau 1 jam terakhir mau daftar, 1 jam bisa berubah.